Ikeda untuk memanggil kedua belah pihak, siapa pun terduganya.
Sudah melakukan inspeksi ke PT KAU.
Yang mana saya mendapatkan informasi bahwa PT Kau ini.
Yang memberikan kepercayaan kepada PT Ikeda.
Sebagai outsourcing atau penerima karyawan mereka di sini.
Nah, PT IKD sendiri sudah diberi peringatan oleh PT KAU.
Soal kasus yang sedang terjadi ini.
Dan PT KAU sendiri sudah meminta manajemen PT Ikeda.
Untuk memberhentikan sementara oknum.
Yang sudah melakukan pelanggaran tadi.
Atau melakukan tindak yang tidak bermoral tadi.
Untuk diberhentikan sementara sambil proses hukum berjalan.